Ya, bertahun-tahun saya itu menggunakan motor berbasis bahan bakar minyak dan jujur saja ini
Pertama kali saya mencoba menggunakan motor listrik buatan anak negeri dan ternyata untuk
Handling itu sama mudahnya, tapi kalau untuk ke smooth atau kelembutannya itu bahkan lebih smooth.
Dan hari ini tepat 10 hari sudah pasca kenaikan BBM. Kira-kira ada peningkatan permintaan nggak ya?
Coba lagi ya. Ya, pasca kenaikan harga BBM, motor listrik semakin dilirik. Pasalnya, kendaraan berbasis
Listrik ini sama sekali tidak menggunakan bahan bakar minyak dan konversi penggunaan biaya.
Listriknya dinilai jauh lebih murah dibandingkan dengan harga BBM. Jadi kan ada beberapa customer.
Kami yang rumahnya di Sidoarjo, yang perlu dinas dan bekerja di kota Surabaya, kan mereka PP.
Seharian itu bisa 50 km. Sedangkan kami untuk menempuh jarak 50 km hanya cukup ngecas.
Yang wattnya tuh ongkosnya Rp2.200. Rp2.200. Nah, Anda kalau beli BBM untuk menempuh
km estimasi tujuh belas ribu delapan belas ribu rupiah jadi itu hampir sepuluh

Kali lipat ongkos jalannya gitu.
Teknis penggunaan baterai sebagai sumber energi utama adalah cukup mengisi ulang dayanya.
Baterai bisa dilepas lalu diisi daya ataupun diisi daya langsung di motornya.
Dari kondisi isi baterai nol, dibutuhkan waktu pengisian daya sekitar 3 jam saja.
Surabaya saja. Angka penjualan motor listrik ini pun dinilai baik.
Khususnya pasca pandemi dan di tengah upaya edukasi motor berbasis listrik yang memang belum begitu dikenal masyarakat.
Km per jam ini pun berkisar 30 juta rupiah.
Peningkatan permintaan kendaraan berbasis listrik juga dirasakan pada sepeda ataupun skuter listrik.
Ya, banyak stigma di masyarakat kalau motor listrik itu masih mahal ya.
Namun di pasaran kami menemukan motor listrik itu yang harganya bersaing bahkan lebih murah daripada motor konvensional.
Harganya berkisar 9 sampai 15 juta untuk on the road-nya. Dan ternyata
Sebagai distributor wilayah Indonesia Timur, Robi Kristianto pun merasakan peningkatan permintaan.
Permintaan ini didapatnya dari pasar umum ataupun institusi.
Motor listrik produksi Semarang, Jawa Tengah ini memang mengklaim hemat energi.
Atau setara Rp2.000, motor bisa melaju hingga 60 km.